Ke informasi selanjutnya, berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini 16 September 2020.
Terdapat penambahan kasus sebanyak 3.963 kasus, sehingga total kasus COVID-19 di Indonesia sebanyak 228.993 kasus.
Kemudian penambahan kasus yang sembuh yaitu sebanyak 3.036 pasien, sehingga total kasus sembuh sebanyak 164.101 pasien.
Sementara itu kasus meninggal dunia bertambah 135 orang, sehingga total kasus meninggal berjumlah 9.100 kasus.